Dengan polusi udara tertinggi di bawah kota Dubai, Uni Emirat Arab.
Maka produk somai ikan ini harus memiliki surat izin edar BPOM.
Di seputaran Danau Tondano ini ada beberapa destinasi wisata yang menarik dan sangat luar biasa keadaan dan kondisinya.
Lalu kalau dalam tadi ada kata disebut weton.
Rata-rata ya kurang lebih dapat 100 ribu lah dari nangkep ikan ini.
Mulai dari nasi putih, lalu turunan dari nasi putih kita harus bikin variasi, nasi goreng, nasi hainam, terus juga nasi butter itu bagus malah buat anak-anak.
Tapi kalau lihat dari suasananya sih, yang mungkin kita akan sampai di putar.